Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo berkunjung ke Merdu Pusat Kabupaten Pidijaya.
Menteri mengatakan bahwa tanggap darurat akan difokuskan untuk pencarian korban.
Penanganan korban luka dan rehabilitasi infrastruktur yang rusak.
Setibanya di Kabupaten Pidijaya, Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo mendatangi beberapa titik yang rusak karena gempa.
Termasuk pondok pesantren terbesar di Aceh, Dayah Mudi Mesra.
Mendagri menyatakan upaya tanggap darurat akan difokuskan pada pencarian korban dan penanganan korban luka.
Serta perbaikan infrastruktur dan listrik.
Kesehatan para korban selamat juga diprioritaskan.
Itu harus cek betul. Ibu Darmo juga sudah mengecek yang bayi berapa, yang anak berapa. PKK juga beli susu, beli pampres, apa yang bubur buat anak-anak sudah. Kalau laporan Pak Gubernur untuk kesehatan, dokter, semua sudah lengkap. Lengkap.
Semua. Tinggal itu Pak memang. Memang ini daerah yang rawan bencana ya, sehingga sekarang juga sedang penyusunan RAPBD.
Aceh juga saya kira harus ada pos dana untuk cadangan, karena ini daerah yang patahan-patahan gempa.
Bisa muncul setiap saat.